Aduh, Sel, kok gatel banget ya?
Sel, ini dimsum apa nih?
Udang atau ayam?
Gak suka kan?
Sorry ya dinosaurus, gua terpaksa ngelakuin ini demi cari tahu hubungan lo sama Madam Pretty itu.
How are you, Dang?
Oh, terus gimana biasanya? Pakai obat gitu atau?
Vin, kita tanding ya, lanjut yang kemarin.
Ternyata usaha gue jauhin Opa Davin sama Vero gak berhasil.
Aduh, gue harus gimana sekarang?
Bisa gawat kalau gue ketahuan.
Kok gagal terus sih dari tadi?
Tapi gue gak boleh kalah sama dia.
Apalagi di depan Rara.
Vin, olahraga itu seperti napas gua.
Ya jadi buat gue, lo gak bakal bisa ngalahin gue.
Dan di mata
Gue tetap yang terhebat.
Pakai segala manfaatin Riva.
Biar gue yang jagain dia.
Eh, tidak bisa begitu, Farel.
Beta ini kan sebagai pasien.
Lebih nyaman ditemani sama Nona Riva.
Jadi ale lebih baik tidak usah jagain beta lagi ya.
Karena nanti bisa mengganggu beta.
Punya jam istirahat dan tidak bisa tenang di sini.
Jadi lebih baik.
Gue gak akan balik.
Harus jadi baby sisternya lo, baik gede.
Lo lebay. Udah sini, biar aku aja yang pijit.
Pijit yang bener tuh kayak gini nih. Nih.
Farel jangan gitu dong, Nona Riva.
Lihat dia dulu.
Jahat sekali loh.
Farel, lo mendingan sekarang pulang aja deh.
Biar gue yang temenin Nadif di sini gak apa-apa kok.
Ale sudah dengar sendiri toh.
Nona Riva saja dia mau bersedia untuk temani beta di sini.
Kenapa ale paling pusing e untuk pikirin hal-hal kayak gini?
Beta harap lebe bae sekarang ale pulang.
Ale pulang sudah ah.
Pulang Farel garis kutu.
Makan beta punya buah lagi.
Itu buah buat siapa?
Buat beta toh.
Nona Riva, mending suruh dia pulang.
Udah Nadif, lo tenang dulu, kan lagi sakit.
Kalau dia ada di sini nanti beta tambah sakit.
Lebih baik suruh dia pulang.
Gak apa-apa kan?
Dia makan, habis itu dia taruh di situ.
Diambil lagi yang baru.
Tolong lihat itu dulu.
Dia nakal sekali.
Ini Al, menu spesial yang gue maksud tadi.
Rencana gue sama kerupuk kulit bakal berjalan dengan lancar.
Cepetan botol kecap.
Gue masuk.
Ini gue mau kasih tahu.
Ini gue kapan masuknya?
Coba kalem dulu gitu loh.
Misi ketiga kita kali ini adalah.
Lu mau gue ajak Aldino ke sini?
Gua gak mau.
Gue gak mau.
Yang ada dia salah paham sama gue.
Kamu gak mau ya?
kenapa gak langsung ke barang pretty
Gue lebih setuju.
Lu gak mau ngajak Aldino ke sini karena lu mau berduaan sama gue.
Caca. Iya kan? Lu mau berduaan ya?
Mau berduaan ya?
Gak ada botol kecap.
Gue cuman males aja berhubungan lagi sama si Aldino.
Gue gak suka.
Lu sukanya itu berduaan sama gue.
Udah ngaku aja sih.
Bener-bener halu lu udah keterlaluan tau gak sih?
Pertama, lo ajak Aldino untuk main ke cafe ini.
Nanti ketika dia datang,
Ya terserah lu deh alasan lu apa.
Pokoknya lu harus kasih dia.
Makanan yang mengandung udang.
Karena Aldinosaurus itu alergi udang.
Jadi ketika dia makan udang pasti alerginya langsung keluar.
Dia ya gatal-gatal kayak gitu.
Nah, nanti ketika Aldinosaurus ini udah kambuh tuh alerginya,
Kita lihat reaksinya Madam Pretty.
Kalau Madam Pretty biasa aja.
Berarti kita bisa buktikan bahwa Madam Pretty nggak ada hubungan keluarga sama Aldinosaurus itu.
Tapi kalau sebaliknya, ya udah kita tahu kan.
Lo sembarangan banget sih botol kecap.
Lo tau gak sih alergi itu bahaya kalo Aldino.
Ntar gue lagi yang salah.
Aduh, gue gak mau, gue gak mau.
Gue kan kenal sama Aldino ya.
Lagi pula alerginya itu bukan alergi yang parah.
Alergi biasa aja yang kalau makan obat langsung sembuh.
Kalau nanti dia kambuh dan itu mau makin parah.
Dan misi kita udah selesai.
Ya udah tinggal kita bisa beliin dia madu.
Ya kan, kasih madu, teh hangat, atau enggak kita beliin kelapa hijau.
Biasa aja sih, cuman ya udah jalan aja.
Makasih ya, Sel.
Jelas ini spesial banget.
Karena kamu yang traktir aku.
Kamu temenin aku makan ya.
Gue berdiri aja ya.
Gue gak enak sama yang lain.
Gak apa, gue temeninnya berdiri.
Gue janji, gue temenin tapi gue berdiri ya.
Ya udah deh.
Jelas, menu spesial soalnya.
Lo butuh minum?
gue ambil yang minum
Bentar ya, gue ambil.
Ya bentar ya.
Nih, AC-nya rusak kayak di sini jadi panas ya.
Udah kamu ke dapur tuh, yang itu kan belum dilayanin.
Yaudah cepet sana sana cepet cepet.
Aduh, Sel, kok gatel banget ya?
Sel, ini dimsum apa nih?
Udang atau ayam?
Sorry ya dinosaurus, gua terpaksa ngelakuin ini demi cari tahu hubungan lo sama Madam Pretty itu.
Keluar udang.
Oh, terus gimana biasanya? Pakai obat gitu atau?
Gatel banget, Sel.
Aldino, kamu kenapa kok garuk-garuk kayak gitu? Hah? Kenapa?
Michelle, kamu ngasih makan Aldino apa sih?
Kamu harusnya hati-hati dong karena Aldino itu punya.